Selaku panitia proses seleksi anggota Paskibraka, Kementerian Pemuda dan Olahraga juga mengkonfirmasi bahwa terlibatnya Gloria Natapraja yang memiliki kewarganegaraan Prancis.
Dikarenakan ada proses yang salah dan tidak terpantau langsung oleh Kemenpora.
Gloria masuk seleksi anggota Paskibraka lewat pemerintah kota tempat ia tinggal, yakni Kota Depok, Jawa Barat.
Koordinasi dengan Kementerian Hukum dan HAM, dan Kementerian Hukum dan HAM sudah mengeluarkan surat bahwa memang Saudari Gloria ini dinyatakan sebagai warga negara asing dan sudah barang tentu keluarganya, orang tuanya akan segera ngurus tentang kewarganegaraan Gloria.
Pak, itu bisa terjadi bagaimana, Pak?
Karena ada proses seleksi di tingkat kabupaten.
Yang tidak sempat kami pantau.
Surat dari Kemenkumham menyatakan Gloria Natapraja Hamel adalah warga negara Prancis.
Gloria lahir pada 1 Januari pada tahun 2000 dari pasangan suami istri Didier Andre Auguste Hamel, warga negara Prancis, dan Ira Hartini, warga negara Indonesia.
Gloria memegang paspor Prancis dan pemegang kartu izin tinggal tetap hingga tahun 2020.
Gloria tidak pernah didaftarkan oleh orang tuanya untuk memperoleh kewarganegaraan Indonesia.
Berdasarkan data tersebut, Gloria Natapraja Hamel adalah warga negara asing.